Ratusan kios di Pasar Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Rabu malam terbakar hingga membuat para pedagang panik.
Kobaran api bahkan merambat cepat hingga melahap seluruh area pasar dan lapak pedagang kaki lima.
Akibatnya para pedagang harus berjibaku menyelamatkan barang dagangan keluar lokasi pasar.
Sedikitnya 5 area blok pasar makanan, pakaian, daging hingga sayuran ludes tak tersisa.
Lebih dari 15 truk damkar gabungan terpaksa dikerahkan ke lokasi.
Dari hasil pemeriksaan polisi, kebakaran diduga berasal dari korsleting listrik salah satu kios bahan makanan.
Kebakaran juga menghanguskan sebuah rumah makan di Jalan Raya Lego, Kabupaten Tangerang, Banten, Rabu siang.
Banyaknya bangunan yang terbuat dari bambu dan kayu membuat api dengan mudah membesar hingga melupuskan sedikitnya 10 saung pengunjung.
Satu unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi kejadian.
Api akhirnya berhasil padam setelah hampir 2 jam proses pemadaman.
Dugaan sementara kebakaran terjadi akibat adanya kebocoran gas yang menyambar api dari kompor di bagian dapur.
Di Sumedang, Jawa Barat, warga Dusun Janggot Lande, Desa Tanjung Mulya, panik saat melihat salah satu rumah terbakar pada Rabu dini hari.
Seorang penghuni rumah yang sudah berusia renta ditemukan dalam kondisi tak bernyawa di dalam kamar mandi.
Dua unit mobil damkar dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Menurut keterangan dari pihak keluarga, rumah tersebut hanya dihuni oleh korban yang berusia 80 tahun dan dalam kondisi yang sudah linglung.
Usai disolatkan, jenazah korban langsung dimakamkan di TPU Janggot Rabu siang. Tim Liputan CNN Indonesia.